Pantun buat PT Serabutan. Jalan-jalan cari kerjaan, pulangnya lewat Palimanan. Walaupun
Hidup terasa beban, yang penting di hati masih ada iman, Masya Allah. Adul. Pak Ustadz.
Mancung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mancung. Berduaan aja nih.
Ke mana? Adul tahu, pasti mau cari sarapan. Soleh ngajarin kami sholat duha. Malah kami dipaksa-paksa.
Meskipun sholat kami dipaksa, tapi Allah selalu kasih rezeki buat kami. Sekarang kami malu dan
Kami sadar. Ternyata benar kata Soleh. Allah itu maha pemberi rezeki. Makasih ya, Soleh.
Bener leh, lewat perantara lo leh, istri gue dapet rezeki leh, bikin kerajinan buat toko aksesoris leh.
Makasih banyak lah. Sama-sama. Kami mohon bapak-bapak, ibu-ibu, Bang Soleh jangan diusir ya. Iya, kami mohon jangan.
Usir Soleh dari kampung ini. Kenapa lu pada diem? Hah? Ngomong! Udah, pergi lo. Pergi sana, pergi. Astagfirullahaladzim, Pak Haji.
Soleh, lu jangan pergi, Le. Kita semua udah maafin lu, Le. Asal lu janji, lu harus bisa jadi orang baik. Lu
Jangan ganggu ketentraman warga kampung ini lagi, Le. Lu mau maafin kita kan, Le? Ah, apaan sih lu pada nih?
Pak Ustadz, saya juga minta maaf. Soleh boleh tinggal di kampung ini lagi.
Semua untuk ketentraman warga di sini, Pak Ustadz. Bapak-bapak, ibu-ibu semua. Terima kasih. Terima kasih. Sekali lagi terima kasih. Soleh diizinkan di sini lagi. Saya akan mendampingi Soleh. Ke mana pun Soleh pergi, saya akan ada. Sekali lagi terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ah, udah bubar, bubar. Udah, udah. Ngapain lu di sini? Udah. Ah, malu-maluin aja lu. Pak Ustadz, saya pamit. Saya mohon maaf sebelumnya. Apa? Saya juga mohon maaf. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Terima kasih semua. Terima kasih. Ustadz, makasih banyak, Mas. Waalaikumsalam. Terima kasih lagi. Ustadz, maafin Oja ya. Ustadz, maafin ya. Gak apa-apa. Ada kesayangan Abi. Ya Allah, ya Tuhan, pemilik setiap hati yang terkunci. Hamba mohon ya Allah,
Hati Babe supaya Babe mau berubah. Ya Allah, hilangkanlah kebencian di hati Babe. Seperti Engkau menghapus kemarau sepanjang tahun dengan hujan dalam sehari. Ya Allah, Nabila kangen banget ya Allah sama Nya. Kalau Nya masih ada.
Sanusi dan warga lain. Bantu Nabila ya Allah, bantu Nabila. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Umi, Umi, sini Mi. Soleh kenapa lagi? Iya, Bi, kenapa ya? Coba ditanya, Bi. Soleh.
Kamu kenapa, Nak? Abi, Soleh tahu. Soleh harus selalu ikut Abi. Tapi Soleh nggak enak, Abi. Soleh ngerasa Soleh ngebebanin Abi sama Umi.
Soleh, Abi sama Umi gak pernah punya pikiran sejauh itu.
Maksudnya? Iya. Soleh, mumpung Abi baru.
Kosong, gimana kalau Abi nemenin kamu cari kerjaan? Ayo. Jadi Abi mau temenin Soleh cari kerjaan? Iya. Ya, ayo berangkat yuk.